Kapolri meminta ormas Islam yang berencana berunjuk rasa pada tanggal 4 November untuk tertib dan melakukan tindakan dan tidak melakukan tindakan anarkistis.
Rencananya Polri akan mengerahkan sejumlah satuan pasukan Brimob dari berbagai daerah untuk mengamankan aksi.
Baik kepada teman-teman yang akan berunjuk rasa, saudara-saudara kita, ya, kita persilahkan, tapi tolong dilaksanakan dengan tertib.
Dan kemudian jangan sampai anarkis. Kemudian juga jangan juga mudah terprovokasi. Jumlah yang demo maupun yang akan kita hitung betul dan kemudian yang akan melakukan pengamanan juga kita sudah hitung juga.